Timnas Indonesia U16 batal melakukan pertandingan uji coba kontra India sebagai persiapan mengikuti turnamen Piala Asia 2022.
Sementara itu pelatih kepala Timnas Indonesia Shin Tae-yong telah mengantongi nama 28 pemain yang akan mengisi skuad Timnas U19.
U19. Pelatih kepala tim nasional Indonesia, Shin Tae-yong, telah mengantongi nama pemain yang akan dipanggil untuk mengisi timnas U19 Indonesia.
Para pemain dipilih langsung oleh Shin Tae-yong lewat seleksi yang dilakukan dua tahap, yakni pada 13 Januari lalu dan pada pemilihan terakhir Jumat kemarin.

Pemain mengikuti seleksi hari terakhir Jumat pagi yang dilakukan di Stadion Wibawa Mukti Cikarang, Bekasi.
Seleksi dengan skema uji tanding 2 kali 45 menit dipilih sebagai ujian terakhir.
Bagi Bagas Kahfi dan Jack Brown, uji tanding tak hanya untuk melihat skill, tetapi juga pertahanan fisik yang menurut Shin masih menjadi masalah dasar pemain Indonesia.
Dari total 54 pemain, pelatih asal Korea Selatan itu hanya akan membawa 28 nama ke pemusatan latihan di Chiang Mai, Thailand.

Persahabatan melawan Timnas U16 India. Rencananya, PSSI akan mencarikan lawan tanding yang seimbang sebagai penggantinya. Awalnya skuad asuhan Bima Sakti ini dijadwalkan menjalani laga.
Uji coba melawan India pada 23 dan 29 Januari mendatang di Stadion Gelora Delta Sidoarjo, Jawa Timur. Meski menyayangkan batalnya uji coba lawan India, namun Timnas U16 tetap melakukan latihan pada Kamis siang. Test case lah, uji coba bagaimana lapangan di Sidoarjo, kemudian apalagi nanti kita di bulan Agustus rencananya juga akan main di AFF di Sidoarjo.
Jadi ini sebagai ajang uji coba buat pemain juga.
Rencananya merupakan bagian dari persiapan mengikuti Piala AFF dan Piala Asia U16 di Bahrain yang akan berlangsung pada September hingga Oktober mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.